Tabungan kamu ada berapa?
250.000, masih kurang 500 lagi.
Banyak juga kurangnya.
Yaudah, kita bagi tugas.
Kamu nyari pinjaman duit, abang nyari dari ngojek.
Kan emang ngojek udah tugas abang sehari-hari.
Ya kalau ngojek sambil nyari pinjaman duit ribet.
Bang.
Makannya pelan-pelan aja, Bang. Nanti kalau kesel gimana?
Abang udah telat.
Makanya kalau nggak mau telat, bangunnya jangan telat.
Ya kan semalam kita habis.
Makanya makannya pelan-pelan aja.
Kok yang dimarahin abang?
Mesti kita ngejaga nasi uduknya.
Kenapa berasnya nggak dipilihin dulu?
Tati gak mungkin marahin Pok Mumun.
Nanti nggak dikasih ngutang.
Bang.
nanti gak dikasih ngutang

Saya telat nih.
Saya juga telat.
Ada yang nungguin tuh.
Katanya mau minta uang buat tur ke Jogja.
Bapak jangan pura-pura lupa deh.
Bapak kan udah janji mau ngasih duit.
Dan hari ini hari terakhir.
Oh, yang itu.
Uang seminar dan penelitian Bapak belum turun.
Bapak belum bisa ngasih.
Mama.
Kalau gitu aku nggak mau sekolah.
Aku malu tahu.
Aku tuh udah janji sama guru dan teman-teman aku.
Kamu harus sekolah.
Kalau kamu nggak sekolah.
Kamu gak akan punya kemampuan.
Untuk bersaing di dunia yang keras ini.
Saya nggak mau naik ojek situ lagi.
Kalau saya mah masih mau nerima Mas.
Jadi penumpang saya.
Si Ojak udah datang.
Kalau udah kenapa?
Kalau belum, kenapa?
Malah jadi ribet.
Pertanyaannya saya cancel.
Tau lu telat lagi.
Biarin aja telat.
ngapain tuh mikir ting
Ting.
Nanti kuliahnya siang.
Kalau Mas Pur nggak mau nganterin.
Udah dulu ya, Bang.
Ini abang mau jalan.
Mau saya antar ke mana?
Saya cuma mau tanya, ini alamat di mana ya?
Gua langsung aja nih. Gua mau nagih duit kontrakan.
Kan biasanya tanggal 5, Be. Sekarang baru tanggal
3. Ini udah tanggal 5, tanggal 5.
Kalau kagetnya kompaknya begini nih, biasanya kagak ada duitnya nih.
Ya udah kalau gitu lo cari aja kontrakan yang lain.
Kok lu kagak bilang waduh juga?
Gue kasih tahu ya, sebagai istri lu kudu kompak sama suami.
Bagus lah kalau gitu.
Pokoknya gua kagak mau tahu.
Tempo 2 hari.
Daripada rebutan lagi, mendingan kita gantian.
Gue sih setuju banget.
Ya udah, kalau gitu nggak usah gantian.
Jalan Thamrin mau nggak?
Kalau ke jalan protokol saya takut kena tilang.
Jangan ya.
Wah, saya juga nggak mau.
Tadi katanya gue suruh ngalah.
Sekarang saya ngalah kok.
Tuh, orang masih tanggal 3.
Tapi kan tetap kudu dibayar, Bang.
kudu dibayar bang
Tabungan kamu ada berapa?
Masih kurang 500 lagi.
Banyak juga kurangnya.
Yaudah, kita bagi tugas.
Kamu nyari pinjaman duit, abang nyari dari ngojek.
Kan emang ngojek udah tugas abang sehari-hari.
Ojek, Pak. Woi, gue duluan. Gimana mau duluan? Kamu
prat nati kelingkar

Saya mau ke depan.
Pak, saya mau bicara sama Bapak.
Ini kita lagi bicara.
Bicara empat mata.
Ini udah empat mata.
Memangnya situ mau bicara apa?
Saya mau pinjam uang buat bayar kontrakan.
Wah, kalau pinjam uang harus enam mata.
Yang dua lagi mata siapa, Pak?
Ini kan, Pak?
Pak, maaf Pak, saya baru keluar.
Nggak ada yang kecilan.
Masa 2.000, Pak?
Kalau gitu Mas tukerin aja.
Mas, mas, tunggu.
Motornya tinggalin aja sini.
Ya kan mau nyari tukerannya, Pak.
Jaga-jaga kalau Mas ntar nggak balik lagi.
Tuh, nitip dah.
Tadi kan saya udah ngobrol sama bapak empat mata.
Mau minjem uang.
Tapi kata bapak kalau mau minjem uang harus enam mata sama ibu.
Tapi karena bapak ndak ada, jadinya empat mata lagi.
Eh, sekarang gini aja.
Siapa yang lihat duluan, itu jatahnya.
Nah, saya yang itu.
Sampai jumpa.
biar jadigrown dah n jude
kasso ya udah

makasih banget rose

Sampai jumpa.